Ketua Umum PSSI yang juga menjabat sebagai Ketua Kamar Dagang dan Industri Jawa Timur Lanyala Mataliti.
Ditetapkan sebagai tersangka oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Lanyala menjadi tersangka penyelewengan dana hibah Kadin Jawa Timur sebesar 5 miliar rupiah.
Untuk membeli saham Initial Public Offering atau IPO Bank Jawa Timur pada 2012 lalu.
Pendapatan dari pembelian saham itu diduga digunakan untuk kepentingan pribadi.
Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menetapkan tersangka untuk perkara Kadin dengan inisial RN.
Dikeluarkan surat penetapan tersangka, saya ulangi, atas nama inisial LN.
Mungkin sementara itu aja.
Berdasarkan Untuk nomor penetapannya nanti bisa minta.